Menurut Komisioner KPU Betty, data dari Dinas Dukcapil terus diperbarui menyangkut data warga yang memenuhi syarat sebagai pemilih tetapi meninggal dunia.
KPU juga terus berkoordinasi dengan pihak Mabes TNI dan kepolisian untuk mendata pemilih yang berstatus taruna sehingga tak valid menjadi pemilih pada pemilu 2024.
Betty pun merespon data pemilih unik yang keabsahannya sempat dipertanyakan publik, misalnya berusia 100 tahun dan nama yang terdiri atas satu huruf.
Dalam kesempatan ini, ia mengungkapkan data pemilih unik itu faktual karena sudah melalui proses pencocokan dan penelitian alias coklit secara faktual oleh petugas KPU di tingkat daerah.